Kita ke informasi lain, usai menggelar rapat tertutup dengan Komisi 8 DPR RI terkait nasib pemberangkatan jemaah haji tahun 2020.
Menteri Agama Yakut Kolil Koumas menyebut pemerintah baru akan mengumumkan keputusan hasil rapat tadi mulai Kamis besok.
Keputusan tersebut akan diumumkan oleh Menteri Agama bersama Ketua Komisi 8 DPR RI Yandri Susanto. Secara resmi di kantor.
pemerintah agama yahud kolil koumas menyebut pemerintah baru akan mengumumkan keputusan hasil rapat terkait nasib pemberangkatan jemaah haji tahun dua ribu dua puluh satu

Untuk Kementerian Agama turun dari Rp66,9 triliun menjadi Rp66,4 triliun. 100 Dana pinjaman atau hibah luar negeri dan dana surat berharga syariah negara atau SBSN.
Pagu indikatif 2022 ini akan dimanfaatkan untuk membiayai program dan kegiatan Kementerian Agama dalam menjalankan fungsi agama dan pendidikan.
Untuk pelaksanaan tugas dan fungsi pembangunan nasional bidang agama, dana yang dialokasikan sebesar Rp10,6 triliun.
Sedangkan anggaran untuk pendidikan sebesar Rp55,8 triliun.
Anggaran juga dialokasikan untuk belanja operasional dan non-operasional. Besar pagu indikatif tahun 2022 ini mengalami penurunan.
Sebesar 464.112.123.000 rupiah atau minus 0,69% jika dibandingkan dengan alokasi anggaran Kementerian Agama di awal tahun 2000.